Nah, yang penting pemerintah ini membantu memproses agar badan usahanya jadi dan sehingga terjadi level playing field.
Artian badan usahanya nanti koperasi. Nanti koperasi ini yang mewadahi bukan angkutan ya, transportasi-transportasi yang plat hitam.